Saat berpuasa, bau mulut tentu membuat Anda merasa tidak nyaman.
Terlebih harus menggunakan masker saat beraktivitas.
Tapi nggak usah khawatir, bau mulut sebenarnya adalah masalah yang muncul di rongga mulut Anda.
Dan tentunya dapat diantisipasi dan membuat puasa Anda tetap berjalan lancar.
Bau mulut sering menjadi tantangan saat Anda berpuasa.
Sebab ketika berpuasa, mulut cenderung semakin kering sehingga memperparah penumpukan bakteri di rongga mulut.
Air liur di mulut berfungsi menetralkan asam.
Tetapi karena kita memakai masker, maka produksi air liur berkurang.
Sehingga pH rongga mulut menjadi tidak seimbang.
Nah, salah satu fungsinya air liur ini adalah sebagai self cleansing.
Atau pembersih dari segala macam bakteri yang ada di rongga mulut.
Pada saat produksi air liur ini berkurang,
Maka akan muncul berbagai banyak masalah di rongga mulut.
Salah satunya adalah bau mulut karena semakin banyaknya retensi bakteri di rongga mulut.
pH rongga mulut pada tingkat netral.
Adalah 6,2 hingga 7,6.
Kondisi perut lapar juga menyebabkan reflux asam.
Di mana asam di perut dimuntahkan ke dalam rongga mulut dengan berjam-jam tanpa makan.
Sehingga bakteri berkembang biak dengan mudah.
Selama sahur, sebaiknya hindari mengkonsumsi makanan yang memicu ketidakseimbangan pH mulut.
Seperti kopi, makanan kaleng, makanan tinggi garam seperti keripik, gorengan, dan rokok.
Sebagai gantinya, perbanyak konsumsi buah-buahan segar, sayuran segar, dan minum banyak air.
Lalu menyikat gigi serta menggunakan obat kumur antibakteri sebelum memulai puasa.
Jadi tak ada alasan untuk tidak menggunakan masker saat berpuasa ya.
Sebab protokol kesehatan tetap harus dijaga.
Roni Satria, Daud Thompson, Jakarta.